Aku mengaku kalah.
Aku akan berikan yang kau minta.
Bukan hanya obatnya saja.
Aliran hawa murni dari tubuhmu.
Untuk menyembuhkan luka-luka.
Aku adalah Maharaja.
Gusti Prabu Amukmarugul.
Kerajaan Besar Japura.
Raka dari Gusti Ratu.
Istri dari Rai.
Ternyata mereka dari istana.
Ada apa lagi itu?
Kalian kecewa kepada Rai.
Begitupun kami Kisanak.
Unjuk rasa besar-besaran.
Agar dia turun tahta.
Akan jatuh.
Tidak jauh dari pohonnya.
Kalian tenang saja.
kalian tenang saja
Tidak sama dengan Rai Prabu Siliwangi.
Bahkan aku bisa menjamin.
Menjadi seorang pemimpin.
Warga-warga Pajajaran.
Akan hidup lebih baik.
Kami akan membebaskan kalian dari pajak.
Kalau memang benar begitu.
Saya mau ikut unjuk rasa.
Hidup Pajajaran!
Surawisesa.
Hidup Surawisesa!
Surawisesa.
Makasih Gusti, mereka membagikan.
Itu upah untuk kalian.
Nanti akan aku tambahkan lagi kalau kalian.
Bisa mengajak teman-teman atau saudara-saudara kalian.
terima kasih gusdi
terima kasih gusdi
Ayo.
terima kasih gusdi
Nih.
Nyi Barasari, keluarlah!
Kenapa kau teriak-teriak memanggilku?
Nyi Barasari, kami butuh bantuanmu.
Argadana, Nyirompang, dan lainnya.
Berencana melakukan pemberontakan.
Untuk meruntuhkan Pajajaran.
Dan saat ini.
Penduduk pun sudah mulai terpengaruh.
Dan mulai membenci pemerintahan Siliwangi.
Kenapa kau masih membutuhkan bantuanku?
Bukankah tadi kau bilang?
Banyak tokoh hitam yang bergabung.
Karena kau terkenal dalam meracik asap beracun.
Dan itu akan sangat berguna untuk menghancurkan Pajajaran.
Aku memang membenci Siliwangi.
Dan aku tidak akan memberikan ramuan itu untuk membunuh rakyat.
Sekarang, pergi dari sini.
Aku tidak akan pergi.
Sebelum kau memberikannya.
Aku akan memaksamu untuk pergi.

Aku.
Aku kalah.
di tempat terkunci
Tapi kau juga ikut denganku.
Kenapa kampung ini begitu sepi?
Seperti tidak ada penghuninya nih.
Iya, Raden. Kamu benar.
Rumah-rumah di sini banyak yang hancur.
Bu, aku lapar, Bu.
Aku pengen makanan, Bu.
Aku nggak kuat, Bu.
Raden, bagaimana kalau perbekalan makanan kita kita berikan pada mereka?
Berikan kepada mereka nih mas.
Bagaimana dengan kamu?
Dan perjalanan kita masih sangat begitu jauh nih, Mas.
Tidak apa, Raden. Aku masih bisa menahan laparku.
Aku tidak tega, Raden, melihat mereka.
Sepertinya mereka belum makan berhari-hari.
Baiklah, Nimas.
Aku gak kuat, Bu.
Aku mau makan.
Ini.
Aku ada sedikit makanan untuk Nyai.
Ini, Nyai, terimalah.
Terima kasih Nisanak, terima kasih.
Ini untuk Mudi.
Terima kasih Kisanak.
Kita makan di rumah.
Berikan aku makanan Kisanak.
Aku mohon, aku kelaparan.
Lebih baik sekarang kita beristirahat.
Aku mohon beri aku makan dan aku lapar Kisanak. Anak-anakku juga kelaparan. Bagaimana ini, Raden?
Kita berikan saja nih, Mas.
Baiklah, Paman. Terima kasih Kisanak. Terima kasih Kisanak. Terima kasih Kisanak. Terima kasih.
Baiklah nih Mas. Ayo kita cari tempat peristirahatan kita.
Gerakan Raden begitu cepat dan tangkas.
Naluri Raden mulai kelihatan dengan.
Terima kasih, kakek guru.
Semua ini berkat kakek guru.